Usai diperiksa selama hampir 8 jam, penyanyi pop Marcello Tahitoe keluar dari ruang
Pemeriksaan Selasa malam. Penyidik Polda Jawa Timur mencecar penyanyi yang lebih dikenal dengan
Panggilan Elo itu dengan 45 pertanyaan. Elo mengaku bergabung dan menjadi member investasi.
Mimel sejak Agustus 2019 lalu. Ia sudah mendapatkan bonus berupa mobil sedan BMW pada November 2019.
Ello menegaskan jika ia hanya seorang member dan bukan bagian dari manajemen atau direksi PT.
Come and Come yang mengelola Mimiles. Terkait bonus mobil sedan mewah yang pernah diterima Ello, Polda
Jatim akan menyitanya sebagai barang bukti. Kabid Humas Polda Jatim menyatakan akan menganalisa dan
Melakukan gelar perkara untuk menentukan status Ello. Pertanyaannya ya 45 ya, 45 pertanyaan. Sekitar apa itu?
Semua terkait dengan kaitan aplikasi Mimiles. Semua masih terkait. Dan untuk reward punya.
Sendiri apakah ditarik? Ya, tentu kita akan lakukan proses ini dengan upaya paksa aturan yang berlaku.
Yaitu adalah penyitaan. Sebelumnya, penyidik Polda Jawa Timur juga sudah memeriksa penyanyi Eka Deli.
Pada Senin. Eka juga telah menyerahkan bonus mobil Toyota Fortuner yang diterimanya dari Mima.

pada polisi dengan kedatangan eka dan elo yang menerima bonus mobil toyota fortuner yang diterimanya dari
Ada dua pesohor yang belum memenuhi panggilan penyidik. Keduanya adalah
Aji Notonegoro dan Judika. Sementara penyidik Polda Jawa Timur Selasa sore kembali mengumumkan
9 nama artis baru yang diduga terlibat investasi bodong Mimiles. Nama-nama tersebut
Didapat berdasarkan keterangan Eka Deli selaku koordinator artis di Mimiles. Dari 9 nama.
Baru tersebut, dua di antaranya merupakan penyanyi wanita ternama dan grup band kenamaan. Lukman.
Rozak, Surabaya, Jawa Timur.